Mau bicara sama kamu.
Terima kasih banyak ya Allah sudah mengembalikan Rina.
Di pelukan aku sama Mas Al.
Ini orang-orang ke mana sih?
Halo Sa, kamu di mana? Udah pulang? Iya, Ma, udah.
Mama sama papa di mana sekarang?
Masih di rumahnya Al. Kita lagi nungguin Al sama Andin mau.
Sekali sama Rena. Ini kenapa sih? Kenapa?
Semua orang lebih peduli dan merhatiin.
Nino, semuanya. Gak ada yang mikirin aku.
Ya Allah, Elsa, dia marah lagi. Kalau aku.
Andin kan belum balik.
Aduh, udah jam segini belum ada kabar.
Rena udah ketemu apa belum?
Ini fix lah, gue pasti dipecat ini sama.
Apa gue ngundurin diri aja kali ya?
Kalau gue ngundurin diri, gue kerja.
Gimana? Emak gue kalau asam uratnya kambuh gue.
Kenapa sih orang lagi stres kayak begini lo?
Bener, aku nggak pernah bohong. Enggak, lu kenapa begini? Enggak, ini serius. Enggak, ini beneran. Beneran. Rena.
Sayang.
Sekali sama kamu ya.
Allah.
Alhamdulillah.
Mama senang sekali kamu udah pulang.
Cucu Oma. Opa? Iya sayang, Opa di sini. Opa kangen banget sama kamu. Lega Opa lihat kamu lagi.
Rena kan nggak boleh takut. Rena anak yang kuat, ya, yang berani.
Siapa, Pa?
Ini omanya Rena juga.
Hai Rena cantik.
Ini namanya Oma Sarah.
Miss Kiki kangen banget sama Reina.
Habis ini main lagi sama Miss Kiki ya.
Gara-gara Incus.
Rena kan udah pulang.
Kasian Elsa di rumah sendirian.
Bu Rosa.
Kalau gitu kami pamit dulu. Oke. Ya.
Harus.
Pak, Bu, Kiki antar ke depan ayo.
Papa pulang dulu ya.
Yaudah, aku ke kamar dulu ya.
Mau bicara sama kamu.
Terima kasih banyak ya Allah.
Sudah mengembalikan Rina.
Di pelukan aku sama Mas Al.
Kenapa hati masih merasa sakit?
Padahal Rena udah kembali.
Apakah ada sesuatu hal yang lebih mengerikan lagi setelah ini?
Tadi siang ibu panti.
Soalnya kalau sampai Bu Panti tahu Rena hilang.
Tenang aja, Al.
Mama sama sekali nggak bilang apa apa ke ibu panti.
Rena sekarang udah ketemu.
Lu jagain dia tuh si Rena.
Jangan sampai lepas.
Kalau perlu lu kekebin.
Kakapin kakapin begini.
Lu kata kira beras apa dikekepin.
Kira-kira tadi Bu Panti denger nggak ya obrolan kita yang masalah Reina hilang?
Kalau sampai Bu Panti dengar obrolan kita.
Hak adopsi Reina bakal dicabut dari Mas Al.
Kalau gue rasa sih kayak gak denger ya.
Tapi kan Bu Panti rada kepo juga ya.
Nah, kalau denger bagaimana?
Degalakan dia.
orang lagi ngebelin dia ya
Kayak begini juga lo malah bilang denger denger.
Hehe, kalian berdua, ini mah cuma pendapat Uya aja.
Kalau feeling Uya mah denger.